Berbagai sektor pengeluaran akan menyumbang kenaikan harga di tahun 2020.
Meski inflasi terkendali cenderung rendah di tahun 2019.
Namun kenaikan harga tidak bisa dihindari.
Pada APBN 2020, apa saja bahan konsumsi masyarakat yang akan mengalami kenaikan harga 2020?
Kami bahas lengkapnya untuk Anda malam hari ini.
Dalam presentasi berikut ini, siap-siap 2020 tarif naik.
Sebelum kita membahas sektor konsumsi apa saja yang akan mengalami kenaikan harga di tahun 2020.
Kita lihat terlebih dahulu bagaimana tren inflasi kita.
dari tahun dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas dan juga dua ribu sembilan belas
Ini data pada bulan Desember begitu, Desember 2017, 18 dan juga 19.
Kita lihat Desember 2019 atau data terakhir yang kami dapatkan dari Badan Pusat Statistik.
Dan kalau kita melihat inflasi secara year on year.
Atau dibandingkan secara tahunan, ini dia datanya.
Kalau kita melihat bagaimana target inflasi pemerintah pada tahun 2019.
Dengan standar deviasi 1 begitu ya.
Namun ternyata kita lihat di sini.
Tapi memang pada asumsi APBN 2020.
Ini dengan berbagai pertimbangan, salah satunya.

Gejolak ekonomi global atau eksternal.
Dan kita lihat di sini.
Menandakan bahwa memang kestabilan harga itu terjaga di Indonesia.
Memang inflasi ini kan tidak boleh terlalu tinggi.
Dan tidak boleh terlalu rendah.
Inflasi terlalu tinggi.
Ini bisa nanti menekan daya beli.
Tapi jika inflasi terlalu rendah,
Bisa kemudian menekan pertumbuhan ekonomi atau PDB.
Dan inflasi yang cenderung rendah dan juga stabil ini di tahun 2019.
Cukup bisa kita apresiasi.
karena pada tahun dua ribu sembilan belas
Ternyata angka garis kemiskinan kita di Indonesia juga turun.
Pada tahun 2019 tercatat.
Jumlah penduduk miskin di Indonesia.
Dan ini merupakan sebuah prestasi.
karena pada tahun dua ribu delapan belas dan dua ribu sembilan belas
Akhirnya angka penduduk miskin di Indonesia.
Itu keluar dari dua digit begitu.
Atau ini jumlahnya sekitar 25 juta jiwa.
Dan kita kalau berbicara soal.
Pendapatan penduduk miskin di sini.
Kita juga harus melihat bagaimana kemudian pendapatan nominal mereka.
Dibandingkan dengan inflasi yang saat ini ada.
Dan jika misalnya inflasi terlalu tinggi,
Maka ini akan bisa menekan daya beli.
Dan terlalu rendah bisa menekan pertumbuhan ekonomi.
Dan kalau kita lihat juga dari data yang juga saya dapat.
Ini juga cukup stabil pada 2019 ini.
Dan ditargetkan memang pada kampanye Jokowi Ma'ruf Amin.
Begitu atau pada kampanye Jokowi juga sebelumnya, periode sebelumnya.
Menargetkan pertumbuhan ekonomi kita.
Memang masih jauh dari target.
Tapi memang kita menuju ke arah situ.
Dengan berbagai kebijakan.
Dengan berbagai kebijakan-kebijakan ekonomi.
Dan kalau kita lihat kemudian.
Apa yang kemudian bisa kita amati dari data inflasi ini?
Adalah rasio Gini.
Yaitu rasio ketimpangan.
Apakah dengan inflasi yang cenderung rendah dan terkontrol ini,
Pemerintah juga bisa menekan rasio Gini.
Rasio Gini bisa kita katakan sebagai ketimpangan masyarakat.
Jadi rasio Gini ini dari 0 sampai 1.
Dan apabila angkanya semakin mendekati
Ini semakin timpang.
Artinya memang sudah ada di level baik.
Ketimpangan kesejahteraan di Indonesia.
Saat ini penduduk miskin di Indonesia itu.
Kategorinya adalah mereka yang pendapatannya.
Sekitar Rp430.000 per kapita per bulan.
Artinya jika ada.
Anda mungkin ya.
Satu keluarga berisi ayah, ibu, dan dua orang anak begitu.
Dikalikan satu orang dikali 4.
Ribu artinya sekitar 2,2 juta begitu.
2 juta lebih.
Ini masih dikatakan mereka ada di bawah garis kemiskinan.
Tapi jika sudah angkanya di atas 430 ribu per kapita per orang.
Pada per bulan ini bisa dikatakan keluar dari garis kemiskinan itu sendiri.
Kita lihat bagaimana kemudian.
Inflasi dari kelompok pengeluaran.

bahan makanan penyumbang inflasi di tahun dua ribu sembilan belas
Ini masih menjadi yang paling tinggi penyumbangnya.
Sandang dan pendidikan ini cenderung stabil.
Selanjutnya kita lihat bagaimana kenaikan harga pada tahun 2020.
Yang datanya sudah kami kurasi dari berbagai sumber.
yang pertama kita lihat ini adalah harga yang diberikan oleh pemerintah

Tol ini sudah memang ditargetkan naik pada tahun 2020.
Ruas tol mana saja?
Ruas tol Jagorawi dalam kota.
Kemudian ruas tol Belmero atau Belawan Medan Tanjung Morawa.
Kemudian ruas tol Palikanci, Palimanan Plumbon Kanci.
Dan ruas tol Surabaya Gempol.
Atau sekitar kurang lebih 500 rupiah ya.
Kenaikan tarif tol pada tahun 2020 ini.
lima ratus rupiah per golongan

selanjutnya kita lihat bagaimana kenaikan harga pada tahun dua ribu dua puluh
Yang juga akan mengalami kenaikan harga adalah BPJS.
Dan ini memang kita sudah ketahui bahwa satu-satunya cara yang dianggap pemerintah.
Bisa menekan defisit BPJS Kesehatan adalah dengan menaikkan.
Iuran bagi kelas penerima.
Kelas mandiri begitu di BPJS Kesehatan.
Kita lihat ada kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Yang sebelumnya kelas 1 ini tarifnya Rp80.000.
Kemudian naik menjadi Rp160.000.
kemudian kelas dua dari lima puluh satu ribu rupiah menjadi satu ratus sepuluh ribu rupiah

Kelas 3 Rp25.500 menjadi
Ribu rupiah begitu. Dan memang setiap tahunnya.
Kementerian Keuangan ini mengeluarkan anggaran untuk bisa kemudian menambal defisit BPJS Kesehatan.
Lalu bagaimana keadaan defisit BPJS Kesehatan?
Sebelumnya defisit BPJS Kesehatan yang kemudian menimbulkan.
BPJS Kesehatan tidak bisa membayarkan dengan tepat waktu begitu ya.
Kepada rumah sakit-rumah sakit mitra begitu.
Ternyata grafiknya dari tahun ke tahun ini terus mengalami kenaikan.
Sehingga memang satu-satunya cara yang bisa dianggap.
Meskipun kemudian nanti akan ada review terhadap para penerima bantuan iuran begitu.
Tapi memang dianggap satu-satunya cara yang bisa menekan defisit BPJS Kesehatan.
Adalah dengan menaikkan iuran para peserta di kelas mandiri.
Dan diprediksi pada tahun 2019 ini.
BPJS Kesehatan akan mengalami defisit hingga Rp28,5 triliun.
Jika tidak ada kenaikan iuran bagi para peserta mandirinya.
Selanjutnya ada juga cukai rokok.
Begitu akan dinaikkan harganya.
12,84% dan nanti.
Setelah.

Diperkirakan masing-masing harga rokok retail.
Begitu. Ini sudah dilakukan dari awal Januari 2020 ini.
Dan diperkirakan di Februari 2020.
Harga retail rokok akan naik.
Dan kita lihat selanjutnya apalagi.
Yaitu LPG 3 kg.
LPG 3 kg ini juga setelah direview.
Ternyata subsidi yang diberikan pada LPG 3 kg.
kalau kita lihat di dalamnya
Kalau kita melihat bandingan antara LPG 12 kg.
Yang harganya Rp139.000.
Dengan asumsi begitu ya.
Dibagi 12 artinya per kilogramnya itu.
Ternyata harusnya Rp35.000.
Beredar di masyarakat itu 18.000.
Artinya memang pemerintah akan mereview kembali.
Kemudian pemerintah juga mengatakan.
Apa nanti akan diberikan kompensasi?
apa yang akan diberikan kepada masyarakat
Masyarakat dengan pencabutan subsidi LPG 3 kg ini.
Masih kita nanti.
Jawaban dari pertanyaan tersebut.
Karena nanti berlakunya.
Berlaku nanti akan di pertengahan tahun 2020.
Untuk pencabutan subsidi LPG 3 kg ini.
Dan itu dia tadi tarif-tarif yang akan naik.
Pada tahun 2000.
Begitu memang kita harus apresiasi.
Tadi inflasi yang cenderung terkontrol oleh pemerintah.
Karena sama-sama kita ketahui.
Inflasi yang terkontrol nantinya juga bisa menggenjot investasi.
Kemudian menggenjot investasi artinya bisa.
Mengejut pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan ngomong-ngomong terkait pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Usai jeda kami akan hadirkan bagaimana.
Capaian kinerja ekonomi 100 hari pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Di CNN Indonesia Prime News.
Bersama dengan narasumber yang telah hadir.
Bersama saya usai jeda berikut, tetaplah bersama kami. Berbagai pencapaian ditorehkan pemerintahan.
Buat negara kita masuk ke golongan negara layak investasi. Tapi tidak bisa dipungkiri gejolak eksternal dan internal masih.

ya teman teman orang faisal sudah bergabung malam ini
Dan untuk awal mungkin kita akan membuka bagaimana asumsi ekonomi makro 2000.
Yang ditarget oleh pemerintah kita melalui Kementerian Keuangan.
Bisa boleh ditampilkan bagaimana kemudian target pertumbuhan ekonomi.
Inflasi dan juga rasio Gini dan lain-lain.
Bisa tolong ditampilkan, teman-teman.
Ya, ini dia asumsi ekonomi makro 2020.
Nilai tukar rupiah 14.000.
Mungkin yang pertama saya ke Bang Arief terlebih dahulu.
Anda mentranslasikan kondisi yang saat ini sudah dicapai dalam 100 hari Jokowi Maruf bagaimana?
Artinya kalau kita bicara mengenai pemerintahan Pak Presiden Jokowi ini kan.
Sudah berjalan lebih dari 5 tahun.
Jadi apa yang dilakukan ini adalah merupakan kelanjutan aja.
Nah, dalam 3 bulan masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Yang pertama itu sudah diselesaikan tentang rencana pembangunan jangka menengah.
Untuk 2020 sampai dengan 2000.
Di mana di situ salah satu asumsi yang dikembangkan adalah dalam konteks pertumbuhan ekonomi.
Kalau ini dikerjakan dengan serius.
Itu dari sisi pertumbuhan ekonomi.
Kemudian yang kedua, kita juga bukan hanya melihat dalam perspektif pertumbuhan ekonomi semata.
Tapi bagaimana implikasinya terhadap lapangan pekerjaan.
Ya, elastisitas setiap pertumbuhan ekonomi terhadap cipta lapangan kerja yang terbentuk.
Yang berkisar antara 400 sampai 500 ribu per 1% pertumbuhan ekonomi.
Nah, kemudian yang ketiga, kita juga memang menghadapi gejolak.
Tadi disampaikan mengenai gejolak eksternal yang merupakan tantangan yang terus-menerus ya terjadi.
Tapi kalau kita lihat proyeksi-proyeksi yang berkembang pada saat ini dari lembaga-lembaga multilateral begitu.
Itu menunjukkan ya.
Memang ada suasana yang gloomy, tetapi tetap ada harapan terhadap pertumbuhan ekonomi kita ke depan.
Dan salah satunya memang lembaga pemerintah tersebut menyatakan bahwa bagus lah ya pertumbuhan ekonomi kita dan juga beberapa indikator makroekonomi.
Bahkan banyak yang menilai bahwa negara kita sebetulnya negara layak investasi atau investment grade. Begitu, Bang Faisal?
Ya, penilaiannya sebetulnya memang kemajuannya kan banyak sekali ya.
Investment grade, tidak sekadar investment grade, tadi sudah satu notch di atas investment grade.
Kedua, inflasi 2,72 tahun lalu hanya. Sehingga kemudian rupiah stabil.
Oh, luar biasa gitu. Terima kasih kepada kestabilan rupiah.
Kemudian juga ease of doing business membaik.
Dari 114 sekarang menjadi nomor 73 saja.
Kemudian daya saing juga ada di benchmark negara-negara peer kita lah.
Jadi dari segi itu memang luar biasa ya.
Termasuk luar biasa.
Kemudian angka ketimpangan juga membaik.
Tapi ini periode pertama nih, bukan 100 hari kedua ya.
Belum keluar yang 100 hari kedua.
Kemudian angka pengangguran juga turun.
Angka kemiskinan tadi Anda sebutkan juga kan mengalami penurunan.
Cara mengukurnya ya.
Besok kebetulan saya diundang oleh BPS.
Beberapa metode dan cakupannya.
Jadi ada sadar BPS juga ingin memperbarui dari waktu ke waktu.
Karena semua berubah kan.
Nah, namun ada beberapa yang barangkali.
Kalau kita bicara 100 hari Pak Jokowi.
Yang saya ingat kan pidatonya sumber daya manusia tuh.
Negara maju gitu kan.
Kalau dulu kan infrastruktur.
Sekarang paradigmanya SDM.
Nah, kita menagih saja.
Menciptakan generasi unggul.
Tapi di era Pak Jokowi.
Target RPJM sebelumnya.
Nah, untuk menunjukkan komitmen Pak Jokowi.
Tolong Pak Presiden menandatangani konvensi pengendalian tembakau.
Itu menunjukkan komitmen.
Kemudian juga nanti pengaruhnya ke BPJS.
Jadi kalau kita menandatangani FTC, FCTC.
Pemerintah tidak boleh lagi duduk satu meja dengan industri.
Kalau sekarang satu meja menciptakan kebijakan itu.
Salah satunya mungkin dengan menaikkan cukai rokok.
Karena bagaimanapun ini komitmen yang menunjukkan luar biasa, pengaruhnya banyak sekali.
Jadi tolong dibereskan industri rokok.
Jangan semerdeka seperti sekarang.
Industri rokok apa?
Menurunkan jumlah batang.
Sehingga harganya tidak naik.
Jadi kan menciptakan ilusi.
Nah, hal-hal seperti ini kita berharap betul-betul komitmen Pak Jokowi, ingat sumber daya manusia nomor satu.
Baik, mungkin ke Bang Arief nih.
Ternyata selain dibalik indikator ekonomi yang menunjukkan menggambarkan ekonomi negara yang cukup stabil.
Tapi dibaliknya ada pertanyaan daya saing.
Begitu competitiveness level antara pekerja kita.
Dan juga tadi dikatakan negara kita, ekonomi kita.
Jadi memang fokus untuk 5 tahun ke depan untuk mencapai Indonesia Maju itu adalah penguatan ataupun pengembangan dari sisi pembangunan manusia Indonesia.
Khususnya sumber daya manusia Indonesia.
Jadi ada dual track strategi yang akan dilakukan terkait dengan hal tersebut.
Yang pertama melalui pendidikan formal ya.
Kemudian yang kedua apa yang kita sebut dengan peningkatan keterampilan.
Ya, formal juga sih sebenarnya bisa dilakukan oleh lembaga-lembaga pendidikan kejuruan maupun yang dilakukan oleh lembaga-lembaga pelatihan.
Nah, itu yang pertama.
Nah, kemudian yang kedua.
Pak Presiden juga sudah mengarahkan begini.
Karena year of schooling kita itu, lama orang bersekolah selama masa hidupnya itu kan bergeraknya juga cukup lambat ya.
Mencapai 9 tahun itu udah mungkin lebih dari 5 tahun itu sekarang mungkin baru mencapai.
Katanya untuk sampai dengan tamat SMP.
Nah, kemudian setelah dibedah data lebih dalam, memang ada persoalan kita itu terutama di desa-desa yang terkategori desa tertinggal.
Atau sangat tertinggal jarak tempuh ya.
Dari rumah ataupun dari desa misalnya ke sekolah menengah, khususnya sekolah menengah atas.
Itu memang agak jauh, mungkin rata-rata mungkin setengah sampai 1 jam kalau dikendarain pakai sepeda motor.
Maka kemudian salah satu pemikiran yang berkembang adalah mendekatkan.
Ya. Jadi infrastruktur intinya.
Ya, infrastruktur yang terkait dengan sekolah.
Agar kemudian ada lompatan.
Dari yang tadinya cuma basisnya tamat SMP, kemudian sekarang menjadi tamat sekolah menengah atas.
Selain memang kemudian yang kedua agar tidak terjadi seperti yang dikatakan oleh Pak Faisal tadi ya.
Ini kan kalau misalnya kita potret ya, rata-rata anak-anak pasti bisa jadi memang sebagian besar memang anak-anak ini memang yang juga mungkin bisa putus sekolah juga.
Yang putus.
Putus sekolah, kemudian mereka masuk dalam konteks di lapangan, kemudian akhirnya merokok.
Maka kemudian pendidikan formal ini aksesnya lebih kemudian didekatkan terutama kepada daerah-daerah ataupun desa-desa yang masuk kategori tertinggal ataupun sangat tertinggal.
Karena di situlah dari sisi jumlah penduduk ya.
Yang penduduk miskinnya itu paling.
Paling banyak ya.
Baik, itu kan dari RPJMN yang mungkin di jangka menengah.
Tapi dalam jangka dekat kita ingat kemarin sempat Presiden.
Jokowi ya prakerja dan tapi yang saya soroti adalah bagaimana presiden kemudian cukup emosi begitu dengan adanya perusahaan-perusahaan Tiongkok yang mengalihkan bisnisnya tidak ke Indonesia begitu.
Tapi ke negara-negara lain di Asia Tenggara.
Dalam waktu dekat untuk kemudian bisa menggait hal investor-investor tersebut agar bisa masuk ke dalam negeri, Bang.
Ya, ada banyak hal ya yang dilakukan gitu.
Yang pertama tentu adalah tadi itu.
Kan kita udah punya modal perbaikan infrastruktur.
Kemudian yang kedua, kita punya modal komitmen untuk melakukan pembaharuan terhadap berbagai macam regulasi yang dianggap menghambat aktivitas investasi.
Kemudian yang ketiga tentang pengembangan sumber daya manusia.
Nah, kemudian yang keempat, mengharmoniskan antara hubungan kerja antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Agar memiliki satu komitmen yang sama ya terhadap investasi, khususnya yang investasi yang menciptakan lapangan pekerjaan yang banyak.
Tapi memang ini bukan pekerjaan yang ya butuh waktu. Semudah membalikan telapak tangan
Tetapi secara konsisten terus menerus dilakukan dan ukuran ukurannya kan jelas ya.
Tadi perbaikannya kan sudah ada, baik yang terlihat dalam Human Development Index.
Baik yang terkait dengan indeks indeks yang terkait dengan peringkat daya saing.
Maupun yang terkait dengan kemudahan berusaha yang semakin membaik.
Dan itu adalah kombinasi daripada seluruh apa yang disebut dengan transformasi struktural yang dikerjakan selama 5 tahun kemarin.
Baik, Bang Faisal, sebetulnya angka-angka yang cantik yang tadi kita elaborasi begitu sudah cukup atau belum sebetulnya ini untuk kemudian menyongsong Indonesia yang lebih maju lagi begitu ke depannya?
Kita jawab usai jeda ya Bang Faisal. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News, kami segera kembali. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Tadi saya berhenti di Bang Faisal Basri.

Ini kita 50% bawah, sekarang 50% atas. Nah, sudah begitu saya herannya kok upaya pemberantasan korupsi seolah-olah mundur gitu.
Ini yang jadi tanda tanya yang membantu Pak Jokowi ini pencapaian-pencapaian seperti ini.
Oke. Di bidang politik memang ini salah satu menjadi tantangan ya.
Karena 100 hari ini ternyata KPK masih dipertanyakan kemudian salah satunya kasus yang tentang keberadaan.
Sekarang apa? Secara politik juga kan musuh Jokowi semakin lemah.
Iya kan? Udah nggak ada lagi demo berjilid-jilid itu kan.
Pakai tanggal berapa gitu kan, yang sakti-sakti itu.
Secara Prabowo udah masuk ke dalam gitu kan. Jadi udah makin kondusif nih secara politik.
Tapi gara-gara Omnibus, semua musuh Jokowi sekarang bersatu kembali.
Saya rasa sih yang terakhir ya, statement terakhir dari Pak Faisal itu statement yang spekulatif ya.
Karena pada dasarnya omnibus ini diperlukan dan arahan dari presiden itu jelas gitu ya.
Bahwa pertama ini memang diarahkan untuk apa yang kita sebut dengan massive job creation.
Jadi menciptakan lapangan pekerjaan.
Secara masif gitu. Nah, kemudian yang kedua, karena kita tahu memang salah satu daya dorong ataupun pendongkrak perekonomian nasional kita itu adalah usaha mikro kecil dan menengah.
Maka Omnibus Law ini juga diarahkan untuk meningkatkan kemampuan dan sekaligus juga memperbesar kapasitas dari usaha mikro kecil dan.
Menengah ini terhadap kue perekonomian nasional.
Jangan lupa bahwa usaha mikro kecil ini dengan jumlahnya yang banyak.

Tapi kenapa Bang banyak kemudian buruh yang menolak adanya
karena kenapa omnibus flow cipta lapangan pekerjaan ini ada

rekan tulisert empat
Yang ketiga mungkin yang terkait dengan ketenaga kerjaan ini sedang proses.
Apa?
Mendiskusikan.
Sampai kemudian ada titik temu yang optimum ya, terutama antara pekerja dengan pemberi kerja.
rekan tulisert empat
rekan tulisert empat
Oleh pemerintah ya, karena sebagian daripada pemberi kerja juga ada yang.
Ee.
Mengeluhkan terhadap beberapa aturan ketenagakerjaan yang dianggap oleh pemberi kerja memberatkan.
Kemudian dari sisi buruh sendiri, dari sisi pekerja sendiri juga menganggap ya aturan itu juga memberikan jaminan ya.
Terhadap masa depan ataupun terhadap pekerjaan ataupun terhadap upah yang didapatkan.
Jadi titik temu ini lagi proses untuk dicari.
Tetapi pada dasarnya dalam konteks Omnibus Law, terutama pasal pasal ataupun klaster yang terkait dengan ketenaga kerjaan.
Arahan dari Pak Presiden itu cukup clear ya bahwa tidak boleh ada upah yang turun.
Kemudian yang kedua.
Bila diperlukan manfaat yang datang dari Omnibus Law Cipta Lapangan Pekerjaan.
Khususnya klaster yang terkait dengan ketenaga kerjaan ini.
Buruh mendapatkan manfaat yang lebih dengan aturan-aturan yang lebih dilakukan, yang dilakukan sederhana.
Kemudian mendapatkan kepastian upah yang lebih baik.
Kemudian malah termasuk misalnya pembicaraannya.
Terkait dengan soal-soal seperti misalnya di negara-negara welfare state itu.
Kalau kemudian ada pemutusan hubungan kerja.
Katakanlah misalnya akibat perusahaannya tutup.
Akibat gejolak ekonomi atau tidak sanggupan dan lain sebagainya.
Nggak bisa bersaing dan lain sebagainya.
Pemerintah mencoba untuk mencari jalan fasilitasi.
Apakah kemudian pekerja ini bisa mendapatkan apa namanya.

Kemudian meningkatkan keterampilan tadi bisa masuk ke dalam program kartu prakerja.
JKP begitu di sana juga sempat dipertanyakan untuk kemudian setelah pemutusan hubungan kerja.
Bisa mendapatkan pelatihan-pelatihan soft skill juga, Bang.
Faisal mungkin punya pendapat lain.
Karena kalau melihat kita ada 11 kasus, 1.244 pasal yang kemudian disederhanakan.
Menjadi Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja begitu.
Tapi di tengah dengan investasi kita yang sebetulnya cukup baik.
Kalau kita melihat data-data ya yang juga dikeluarkan oleh lembaga pemerintah.
Butuh atau tidak kita adanya Omnibus Law ini?
Tidak menurut saya.
Kenapa? Investasi kita baik-baik saja.
Investasi Indonesia pertumbuhannya di atas PDB.
Pertumbuhan investasi itu lebih tinggi dari Malaysia, Brazil, Afrika Selatan, dan China.
Share investasi dalam PDB tertinggi di ASEAN.
Tinggi di ASEAN. Tapi kan ini bisa mendorong easy of doing business di negara.
Jadi apa yang masalah?
Investasi itu banyak, tapi hasilnya sedikit.
Investasinya Kertajati, Kuala Tanjung.
Kemudian ini nih depan CNN ini.
Khusus jalan bus.
Coba bayangkan penggunaannya kecil sekali.
Kemudian jalan flyover Cikampek itu.
Muntah Anda kalau dari ujung ke ujung.
Jadi perencanaan tidak bagus, macam-macam tidak baik.
Jadi akibatnya apa?
Investasi banyak yang hambur.
Karena penunjukan langsung, markup.
Nah, itu yang harus diselesaikan.
Jadi bukan investasi yang rendah.
Kita selama Indonesia merdeka tidak pernah bergantung pada investasi asing.
Menginikan asing gitu kan.
Oke, asing datang.
Kenapa asing nggak datang selama ini?
Bukan karena apa-apa, tapi karena pemerintah sendiri yang membuat tembok tinggi dengan cara apa?
Gitu. Jadi tanpa ombudsman.
Beberapa omnibus saya setuju ya.
Misalnya tumpang tindih di laut, ada polisi laut, Bakamla dan.
Tapi kalau ini, aduh, berat lah.
Secara filosofi hukum juga.
Bang Arief, mungkin sedikit saja komentari tadi tanggapan Bang Faisal.
Sedikit saja Bang sebelum kita jeda.
Yang pertama ya bahwa kita juga melihat ya dari sisi ICOR tadi seperti yang dikatakan oleh Pak Faisal ya, bahwa investasi kita itu kontribusinya terhadap produk domestik bruto itu kan more and less mungkin sekitar 30-an persen.
Kemudian rata-rata growth-nya lebih tinggi daripada growth ekonomi ya kalau kita lihat angka beberapa tahun terakhir ini.
Tapi memang dari sisi produktivitas ini yang memang sedang diperbaiki ya oleh pemerintah agar apa?
Agar kemudian arah investasi itu baik yang datang dari dalam negeri ataupun yang datang dari luar negeri mengarah dengan tujuan satu tadi itu massive job creation.
Kemudian yang kedua, dia harus mengarah kepada proses industrialisasi yang kemudian menghasilkan devisa kepada negara.
Sehingga kemudian persistensi daripada perekonomian.
Perekonomian nasional kita itu menjadi lebih baik yang ditunjukkan dengan current account yang lebih bagus.
Malah syukur-syukur kalau kemudian bisa seimbang ataupun positif, yang sekarang juga negatif.
Saya rasa arahannya clear ke sana ya.
Apa yang akan dituju oleh omnibus ini.
Baik, nanti kita bahas lagi usai jeda bagaimana capaian ekonomi Jokowi Maruf pada 100 hari kerja pertama ini.
usaha jeda siaran indonesia prime news segera kembali
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Faisal, ini saya mau tanya juga.
sebetulnya ada beberapa hal yang selalu disuarakan begitu terkait dengan bagaimana perlambatan pertumbuhan ekonomi kita
kemudian dikait kaitkan dengan perlambatan pertumbuhan ekonomi global juga oleh bank dunia dan juga berbagai hal yang terjadi karena adanya gejolak eksternal
Pelambatan pertumbuhan ekonomi global juga oleh Bank Dunia dan juga berbagai hal yang terjadi karena adanya gejolak eksternal.
kalau melihat rupiah kita yang sebetulnya dikaitkan dengan kejolak eksternal

Posisi kita bisa menakar hal-hal atau gejolak-gejolak yang terjadi secara global ini bagaimana, Bang?
Indonesia terbukti paling salah satu negara yang paling tahan banting.
Saya baru menulis di blog saya.
Jadi kalau ekonomi dunia naik, kita turun.
Ekonomi dunia turun, kita naik.
Jadi hubungannya nggak jelas.
Jadi misalnya yang paling nyata pengaruh dari perang dagang.
Itu buat Malaysia pengaruhnya ke PDB 0,5.
Ke Singapura 0,68.
Indonesia 0,17 saja.
Oke, kecil ya pengaruhnya terhadap PDB kita.
Karena ekspor kita turun terus.
Sehingga kita tidak terlalu bergantung pada pasar dunia.
Tapi kan Amerika dan juga China dua-duanya negara tujuan ekspor utama kita, Bang.
Tujuan ekspor utama, tapi ekspor terhadap PDB-nya kan yang penting pertumbuhan kan.
Ekspor terhadap PDB-nya rendah.
Kalau Malaysia itu.
Ya kelengerlah dia kalau ada apa-apa dengan ekspornya kan.
Kemudian kedua, hubungan sektor keuangan kita dengan dunia juga tidak terlalu terintegrasi.
Beda dengan Singapura.
Kita tidak berkeliaran subprime mortgage.
Nggak berkeliaran banyak jenis derivatif.
Jadi kita aman.
Jadi jangan salahkan luar negeri, faktor eksternal kalau ada apa-apa dengan kita.
Tidak boleh menyalahkan faktor atau kondisi eksternal yang sedang gonjang ganjing begitu.
Ya, saya rasa itulah yang menyebabkan proses transformasi struktural itu kita kerjakan dengan kemampuan dalam negeri kita gitu ya.
Maka misalnya contoh yang paling sederhana, ketergantungan kita terhadap.
Pembiayaan untuk bidang infrastruktur yang dikerjakan oleh badan-badan usaha milik negara kan sebagian besar boleh dikatakan itu kan dibiayai di dalam negeri.
Dan itu otomatis juga dalam jangka panjang ya.
Pertama, jangka pendek dia berkontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi.
Dalam jangka panjang maka kemudian dia berkontribusi terhadap aksesibilitas untuk menurunkan cost of logistik.
Ya, kemudian itu juga kemudian.
Menstimuli datangnya investasi untuk bekerja lebih lama.
Yang kemudian implikasinya apa?
Terhadap perbaikan-perbaikan yang indeks-indeks tadi itu.
Karena kalau kita lihat dari sisi indeks-indeks ya.
Apakah itu ease of doing business, apakah itu World Economic Forum, daya saing.
Itu salah satu persoalan misalnya yang berkembang selama ini di Indonesia kan adalah persoalan infrastruktur.
Bukan infrastruktur transportasi saja ya.
Tapi ada infrastruktur terkait dengan energi, infrastruktur yang terkait dengan telekomunikasi.
Dan itu dengan sangat serius dibenahi.
Kalau tadi Bang Faisal bilang sebetulnya kita aman dari goncangan eksternal tersebut, Anda setuju?
Ini kan dibandingkan dengan pertumbuhan global ya.
Sudah merosot. Nah,
India memang Modi juga sekarang lagi merosot lagi.
Cina terakhir di tahun 2019 dari 7 menjadi
Jadi dari sisi ketahanan ekonomi ya dengan kemampuan ini.
Ini semua kenapa?
Ya datang dari kemampuan dalam negeri.
Kan gitu, beda dengan Cina yang selama ini digerakkan oleh investasi ataupun jasa.
Katakanlah misalnya seperti itu.
Khususnya jasa yang terkait dengan ekspor dan impor.
Nah sekarang arah daripada.
Itu yang paling penting ya.
Maka kemudian apa? Manufacturingnya harus jalan.
Jangan kemudian tergantung sama impor.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kebijakan kebijakan perdagangan, perjanjian perjanjian perdagangan, agreement ya.
Comprehensive Partnership Agreement dengan berbagai macam negara harus dalam konteks memenangkan produk.
Produk Indonesia misalnya.
Sekarang juga lagi difikirkan untuk melakukan evaluasi CPA ASEAN, China, Indonesia dengan China.
Misalnya lagi difikirkan untuk mengarah.
Karena kita tahu bahwa neraca perdagangan kita Indonesia dengan Cina pada saat ini kan paling besar ya negatifnya dibandingkan dengan negara-negara yang lain.
Karena memang kemampuan dari sisi quality.
Maupun dari sisi harga terhadap beberapa produk, kita memiliki keterbatasan.
Untuk itu maka kemudian tadi dikatakan bahwa salah satu cara ya untuk memperkuat ini agar kemudian backbone perekonomian kita yang UMKM ini diperkuat.
Karena mereka juga menghasilkan produk-produk yang dikonsumsi oleh kita.
Enggak juga, bukan.
Bukan dalam konteks itu, bukan.
Kalau Bang Faisal gimana menanggapinya?
Karena apa? Dia investasinya sudah besar, apa saja dia sudah punya kan.
Tinggal di negara maju itu kan replacement.
Jadi nggak perlu investasi banyak.
Nah, oleh apa?
Dia menikmati hidup, ya belanja, quality of life gitu-gitu kan.
Nah, yang saya agak ganjil.
Sekarang Pak Jokowi nggak pernah bicara lagi soal laut, maritim.
Jadi saya buka lagi pidato Pak Jokowi, pidato kemenangan Pak Jokowi 2014.
Itu di atas kapal pinisi di Pelabuhan Sunda Kelapa.
Kemudian pidato pelantikan Pak Jokowi setidaknya 3 paragraf panjang tentang jangan memunggungi laut, jangan memunggungi samudera, jangan apa, jangan apa, jangan apa gitu.
Sekarang nggak ada lagi bicara laut.
Oke, mungkin Pak.
Satu lagi, saya ingin bukti.
Ternyata 5 tahun ini, yang di era Pak Jokowi 5 tahun ini.
Share dari.
Transportasi laut memang turun.
Dari 0,34 ke 0,32 dari PDB.
Yang naik tajam adalah transportasi udara.
Yang kedua transportasi darat.
Apa Pak Jokowi udah nggak percaya sama laut?
Sehingga tidak diomongkan lagi.
Nah, saya mohon karena saya yakin Pak Jokowi masih percaya dengan kehebatan potensi laut kita.
Ayo kita kembali ke laut. Ya.
Ya, ini kan banyak faktor ya penyebabnya.
Bisa salah satu share penurunan share itu terjadi memang karena persoalan transaksi perdagangan.
Itu kan bisa juga.
Kemudian yang kedua karena aksesibilitasnya itu ada alternatif yang lebih gampang untuk dicapai.
Jadi misalnya antara Jawa dengan Sumatera kan relatif secara darat ini sudah tersambung.
Minimal sampai Sumatera Selatan itu kan udah lebih cepat.
Itu juga pengaruh.
Ada lagi angkutan danau, sungai, dan feri juga turun.
Jadi yang berbasis air turun dari 0,12 jadi 0,9.
Itu yang saya, lah kok Pak Jokowi jadi gini nih ya gitu.
Ya pembantu-pembantunya lah diingatkan. Oke.
Mungkin satu pertanyaan terakhir ini dari skala 1 sampai 10 capaian kinerja ekonomi Jokowi Ma'ruf.
Di 100 hari pertama ini, Bang Faisal, berapa nilainya?
Saya rasa belum pantas untuk dinilai karena basisnya masih lemah.
Oleh karena itu saya tidak mau menilai untuk sementara waktu. Baik.
Tidak fair gitu rasanya untuk menilai.
Bang Arief mungkin mau menilai.
Saya rasa transformasinya berjalan dengan baik.
Tadi Pak Faisal juga menyampaikan ya tentang perbaikan-perbaikan, apakah itu tentang indeks persepsi korupsi.
Kemudian tentang daya saing, tentang kemudahan berusaha, kemudian efektivitas pemerintahan.
Semua menunjukkan perbaikan.
Jadi ini on the track ya. Kalau kita berbicara baik itu ya di atas 70-an itu baik, bisa 80.
Gitu kan, atau 90 gitu. Boleh saya satu lagi.
Gimana, Bang? Oke, investasi boleh, Tapi kaitkan dengan sumber daya manusia. Silakan singkat saja.
Artinya e-cigarette jangan diizinkan untuk produksi di Indonesia.
Oke, itu statement terakhir ini.
Pokoknya kita dukung semua kebijakan pemerintah.
Bisa memenuhi, memuaskan begitu seluruh stakeholder, baik itu pemerintah, pengusaha, dan juga terutama pekerja.
Terima kasih Bang Arief Budimanta, staf khusus Presiden bidang ekonomi, dan juga Bang Faisal Basri, ini ekonomi senior sudah hadir bersama kami malam ini.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Dan ratusan fans LA Lakers berkabung dan berkumpul di depan Staples Center Los Angeles, California, Amerika Serikat.
Untuk mengenang legenda basket NBA Kobe Bryant dan putrinya yang meninggal akibat kecelakaan helikopter.
CNN Indonesia Prime News kembali usai jeda berikut ini.